Sementara itu, setelah melakukan pemeriksaan secara menyeluruh, badan pesawat Wings Air ATR 72-600 yang tergelincir di Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang akhirnya berhasil dipindahkan ke area Lanumat Ahmad Yani Semarang.
Sejak pukul 6 pagi, proses evakuasi pesawat Wings Air dilakukan dengan menggunakan alat berat crane untuk mengangkat sisi kanan pesawat yang oleng dan memberi bantalan pada ban roda.
Dari sini pesawat kemudian ditarik ke area yang lebih aman, yakni di Lanumat milik penerbat.
Meski Wings Air telah dipindahkan sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat, PT Angkasa Pura belum bisa segera membuka operasional bandara karena tengah dilakukan proses pembersihan.
Bandara Ahmad Yani Semarang dibuka kembali pada pukul 9 pagi dan pukul 9 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat, pesawat pertama akhirnya terbang.
pembersihan terakhir di bandara ahmadiyani semarang